Kadif Humas Polri dan Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri.
Kamis malam memberi keterangan pers terkait pemeriksaan perdana Irjen Ferdy Sambo.
Sebagai tersangka pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Kepada tim sus, Sambo mengaku emosi.
Usai istrinya Putri Candrawathi melapor telah mendapat perlakuan kurang mengenakan.
dari Brigadir Yosua saat di Magelang.
Dia lalu membuat rencana pembunuhan dengan Bharada E dan Bripka RR.
Tersangka FS mengatakan bahwa dirinya menjadi marah dan emosi.
Setelah mendapat laporan dari istrinya PC.
Yang telah mengalami tindakan yang melukai harkat dan martabat keluarga.
Yang terjadi di Magelang yang dilakukan oleh almarhum Joshua.
Meski polisi belum mau mengungkap motif Sambo melakukan pembunuhan berencana.
Keluarga Brigadir Yosua berharap agar Polri tetap transparan.
Dan tidak menutupi motif pembunuhan itu.
Apa pun hasilnya, keluarga akan menerima asalkan tidak ada rekayasa.
Seperti awal pengungkapan kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Sudah dengan jelas Pak Presiden mengutarakan.
Jangan ada yang ditutup-tutupi, terbuka.
Kan itu instruksi Presiden.
Jadi keluarga menerima apa pun, misalkan dia mau buka silakan.
Apa pun konsekuensi apanya itu.
Tapi jangan diolah-olah seperti kronologi yang lalu-lalu.
Sebelumnya, polisi memastikan bahwa motif Ferdy Sambo melakukan pembunuhan berencana.
Hanya akan diungkap saat persidangan.
Demi menjaga perasaan keluarga korban dan pelaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.